Yang sempat terjepit di belakang kemudi mengalami luka ringan.
Insiden tabrakan kedua truk ini terjadi di Jalan Raya Perak.
Tepatnya di depan stasiun kereta api Sembung, Jombang.
Bagian depan truk pengangkut beras tampak ringsek.
Begitu juga truk pengangkut semen.
Dalam kecelakaan ini, sopir truk pengangkut beras sempat terjepit di belakang kemudi.
Akibat kerasnya benturan.
Namun beruntung ia dapat diselamatkan dan hanya mengalami luka ringan.
Pak, tadi dari arah mana, Pak?
Kenapa bisa sampai nabrak tadi, Pak? Anu, Mak.
Kelihatan ada orang nyebrang.
Kondisi Bapak nggak ngantuk?
Baru tidur di pom sini.
Hasil olah TKP kecelakaan diduga akibat sopir mengantuk.
Pasalnya saat truk melaju, ia tidak melihat ada truk besar dari arah berlawanan.
Selain mengakibatkan satu korban luka,
Peristiwa kecelakaan ini juga menyebabkan arus lalu.
Lintas macet total.